Anda masih bersama kami di CNN Indonesia News Hour.
Terdakwa kasus kekerasan dalam rumah tangga Ferry Irawan.
Menjalani sidang perdana di Pengadilan Negeri Kota Kediri pada Senin siang.
Dalam persidangan itu, tim jaksa penuntut umum.
Mendakwa Ferry dengan pasal 44 dan 45 Undang-Undang Republik Indonesia.
Nomor 23 Tahun 2004 tentang penghapusan kekerasan dalam rumah tangga.
Ferry menjadi terdakwa atas kasus kekerasan dalam rumah tangga terhadap istrinya.
Yang merupakan artis sekaligus politikus Venna Melinda.
Usai pembacaan dakwaan, jaksa penuntut umum terdakwa Ferry Irawan.
Dan penasehat hukumnya melakukan eksepsi.
Dalam eksepsinya, penasehat hukum Ferry Irawan memprotes penerapan pasal 44 dan 45.
Karena kliennya tidak terbukti melakukan kekerasan dalam rumah tangga terhadap Venna Melinda.
Sidang akan kembali digelar pada Kamis.
Mendatang dengan agenda pembacaan eksepsi dari JPU Kejari Kota Kediri. Pertama saya mengucapkan mungkin.
dengan agenda pembacaan eksepsi dari jpu kejari kota kediri
Untuk saya berada dalam tahanan untuk sesuatu perbuatan yang tidak pernah saya lakukan.
Dan saya bukan pelaku KDRT.
Ya tentu mengenai eksepsi terkait dengan pasal 143 KUHP ayat 2 terkait formil dan masuk dakwaan.